Plat mobil kita berapa ya?
Eh, dua, dua.
Depan satu, belakang satu.
Iya, Andri tahu, Ma.
Ceweknya Akang cantik, Mak.
Cewek yang nge-WA-in Akang.
Ada si Tina.
Enggak lah, nggak bakalan dia masuk.
Ada produk terbaru.
Kereta dorong untuk bayi kembar.
Harga resminya teh 1,5.
Sekarang teh cuma jadi 900.000.
Bayinya belum lahir aja.
Udah mikirin kereta dorong.
Mak, mumpung lagi diskon.
Nanti lagi mah harganya naik lagi, Mak.
Ih, semua orang sekampung teh pada pusing.
Mpok Nunik juga pusing.
Kasian sama Ponunik.
Ibu mau ngapain?
Ibu mau pergi.
Mau pergi ke mana?
Ibu gak bisa tinggal di sini lagi, Pi.
Ibu udah gak mau lihat muka bapak lo lagi, gak mau, Ibu.
Masuk dulu yuk.
Ibu jangan kayak gini dong, Bu.
Ini kan rumah ibu.
Ini rumah kita.
Gak ada yang boleh pergi dari sini.
Ibu bapak aja yang pergi dari sini.
Ibu.
emang ga boleh pergi dari sini
Ibu gak boleh pergi.
Aku gak boleh pergi dari sini.
Diduain sama Bang Muhid.
Ya iya atuh, Emak.
Bercerai teh pisah.
Mana ada bercerai teh bersatu.
Sama tukang jamu.
Iya, Emak, sama tukang jamu namanya Teh Ratih.
Ih, ya ampun, Ce.
Kalau dibandingin sama Mpok.
Unik mah jauh ke mana-mana.
Tuh kan, Mak.
Mana pernah Tina ngarang-ngarang cerita, Ce.
Ntar gue ke sana beritanya salah.
Emak teh mau ke sana?
Emak, kasihan atuh.
Jangan, orang lagi sedih masa mau diberantemin?
Gue ke sana tuh mau nengokin, bukan mau berantem.
Cek, ini teh kereta dorongnya jadi nggak?
Ya udah tuh, Tina pamit dulu ya.
Ibu gak usah pikirin bapak ya, Bu.
Bapaknya nggak mikirin kita.
Nangis lagi, gak boleh sedih lagi.
tin juga sakit lah
Bapak. Ibu kuat.
Ibu sayang Opi.
Sayang banget sama ibu.
Udah, lo kagak usah nangis lagi, ya.
Ntar juga si Muhyidd balik.
Tuh cewek kagak ada apa-apanya dibanding elu.
Si Muhid aja tuh yang matanya lagi kesetanan.
Kelilipan debu jadi dia picek.
Udah, nggak usah nangis ya.
Hafal plat mobil kita.
Pelajaran gua aja masih banyak yang gak gua hafal.
Itu mobil kita bukan?
Warnanya sih sama.
Lah kan gue gak hafal sama platnya.
Gue nih kakak lo ya, kalau nyuruh itu yang sopan.
Bisakah aku minta tolong kepada engkau untuk bertanya kepada Mama via telepon?
Mak serius mau ke rumahnya Nuni?

Minah ikut deh.
Mudah-mudahan ada berita.
Plat mobil kita berapa ya?
Depan satu, belakang satu.
Enggak, maksud Andri, nomornya berapa?
Iya, Andri tahu, Ma.
Emangnya pelatih salah?
Maksudnya itu B berapa?
Oh, nggak tahu, Mama nggak tahu, nggak ingat.
Mestinya cari mobilnya dulu.
Baru ketahuan nomor plat mobilnya.
Emang lu gak denger tadi, Mama gak tahu.
Mobilnya udah hilang.